TGB juga punya pengalaman. Beliau memimpin NTB cukup bagus kan gitu kan. Kemudian beliau juga seorang intelek dan komunikasinya bagus ya. Kemudian Mas AHY juga punya prestasi gitu kan. Kemudian untuk perempuan misalkan juga dibuka peluang.
Monggo silakan. Kader-kader terbaik bangsa. Misalnya kalau perempuan, contoh misalnya Mbak Yenny Wahid muncul ya, Ibu Khofifah ya kan. Nah, ini semuanya akan dipetain.
Dievaluasi ya, baru hasil evaluasi yang terbaik yang mana untuk bisa memastikan percepatan apa yang sudah diletakkan oleh Pak Jokowi selama.